Seluruh korban pendaratan darurat helikopter yang ditumpangi rombongan Kapolda Jambi Irjen Pol Rusdi Hartono di hutan Desa Tamiai,
Kecamatan Batang Merangin, Kabupaten Kerinci, Jambi berhasil evakuasi tim SAR gabungan pada Selasa sore.
Proses evakuasi 8 korban lewat jalur udara yang dimulai sejak Selasa pagi sukses dilakukan.
Setibanya di posko Heli Merangin, para korban ditandu untuk langsung dilakukan penanganan medis.
Kedelapan korban kecelakaan helikopter ini yakni Kapolda Jambi Irjen Pol Rusdi Hartono,
Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Jambi Kombes Pol Andri Ananta Yudhistira.
Direktur Polairut Polda Jambi Kombes Pol Michael Mumbunan.
ADC Kapolda Jambi Bribtu Aditya Muhardi.
Koors Pripim Kompol Ayani dan Mekanik Aibda Susilo.
Seluruh korban dalam keadaan selamat, namun sebagian mengalami cedera atau luka-luka.
Daripada evakuasi yang berlangsung sore hari ini tadi.
Dan semua korban yang tergabung dengan rombongan Pak Kapolda.
Sudah semuanya terevakuasi terakhir.
Barusan ada dua orang dan plus kru yang kemarin terjun ke lokasi.
Kapolda Jambi Irjen Paulus Dihartono dan 5 korban lainnya pada Selasa malam telah dirawat di Rumah Sakit Bayangkara Jambi.
Sedangkan dua korban lainnya yaitu Kompol Ayani dan Aibda Susilo dirawat di Rumah Sakit Merangin.
Karena kondisi terlalu malam untuk dibawa dengan helikopter ke Jambi.
Pada Selasa malam, Kapolri Jenderal Polisi Sigit Listyo Prabowo menjenguk ke-6 korban di rumah sakit.
Dan menyatakan kondisi para korban sudah membaik.
Terima kasih. Jadi baru saja kita menjenguk terhadap 6 orang yang kemarin mengalami pendaratan darurat.
Kita cek satu persatu.
Yang dirawat memang saat ini tim dokter tentunya sedang melakukan langkah-langkah untuk melakukan pendalaman.
Apakah perlu ada perawatan lanjutan yang harus dilaksanakan.
Tentunya terhadap yang bisa dirawat di Rumah Sakit Bhayangkara Jambi akan dirawat di sini.
Namun nanti apabila dari hasil keputusan dokter setelah dilakukan pemeriksaan secara lengkap.
Diputuskan untuk dirawat di Jakarta, maka kita akan mempersiapkan untuk perawatan selanjutnya.
Yang jelas kondisi pasien semuanya berangsur membaik ya.
Sebelumnya, helikopter Polri jenis Super Bell P3001 mendarat darurat di hutan Desa Tamiai,
Kecamatan Batang Merangin, Kabupaten Kerinci, Jambi, Minggu siang.
Setelah proses evakuasi yang sempat terhambat akibat kabut tebal selama 3 hari.
Akhirnya rombongan Kapolda Jambi berhasil dievakuasi menggunakan helikopter.
Tim Liputan CNN Indonesia.